Sekitar satu langkah dua langkah senjata jatuh, Pak.
Sebelum dia turun.
Dan buka pintu, pada saat buka pintu.
Apa yang pertama kamu lihat?
Saya sebagai ADC mau ngambil senjata itu. Mau mengambil senjata.
Siap, udah keduluan tangannya. Apa yang digunakan? Siap.
Menggunakan sarung tangan.